Jelang tampil di Asian Games 2018, petinju wanita Indonesia tampil di kejuaraan bertajuk Rookie Fight.
Petinju pelatnas seperti Fiska Devri Bambuta harus bersaing dengan ratusan petinju wanita dari dalam dan luar negeri.
Dunia tinju Indonesia tak lepas dari nama seperti Elias Pical dan Chris John.
Sejarah tinju Indonesia yang sempat redup beberapa tahun silam.
Membuat minim bibit petinju yang dapat membawa merah putih ke pentas nasional ataupun internasional.
Untuk menghidupkan kembali olahraga tinju, saat ini Total Boxing Promotion bekerja sama dengan Persatuan Tinju Amatir Indonesia.
Rutin menggelar pertandingan tinju setiap 3 bulan.
Pada seri kelima yang diadakan di Key Big Mall BSD City Tangerang.
Pertandingan untuk kategori petinju amatir dan profesional pun digelar.
Yang men-trigger saya sebenarnya adalah pemecahan solusinya, pemecahan masalahnya.
Jadi kita setelah kita jalani semua dari semua posisi, kita jadi pelatih, jadi manajer.
Sampai sekarang jadi promotor pun akhirnya kita tahu bagaimana caranya kita.
Masalahnya itu di mana sih tinju Indonesia kenapa bisa jadi mati suri gitu?
Sepertinya kekurangan pertandingan gitu loh.
Bibitnya banyak sekali, tapi dia tidak berhasil main atau sama sekali tidak mewakili daerahnya masing-masing, itu dia.
Selain untuk memperingati Hari Kartini pada April lalu,
Ajang bergengsi Asia seperti SEA Games Kuala Lumpur 2017 dan Asian Games 2018.
Mendorong Total Boxing Promotion menggelar turnamen tinju wanita bertajuk Kartini Cup.
Ajang yang dijadikan laga pemanasan menjelang dua kejuaraan akbar di tingkat Asia tersebut.
Dimanfaatkan maksimal oleh para petinju perempuan nasional.
Salah satunya Fiska Devri Bambuta.
Ya, dengan pertandingan ini akan membantu saya untuk persiapan di Asian Games nanti di tahun 2018.
Juga untuk nanti bulan depan kita ada kejuaraan di Mongolia.
Kejuaraan tinju di Dongalea.
Iya, nanti ada kejuaraan di Mongolia.
Penyelenggaraan pertandingan rutin ini diharapkan dapat memantapkan jam terbang petinju nasional.
Menjelang kejuaraan level internasional dan melahirkan bibit-bibit baru petinju Indonesia.
Muhammad Rizata, Jakarta.